Kasian juga ya.
Gue cuma punya waktu buat lo 1 jam.
Oke, oke. Silakan duduk, Tuan Putri.
Aku aja deh.
Sesuai janji yang sudah ditetapkan.
Ya, kasih Ariel.
Tante genit-genit, cium-cium, pegang-pegang, saya keluar nih.
Makan dulu ya.
Kok nggak mau sih, Shaina? Harus makan. Kalau nggak makan nanti sakit. Ayo. A.
Gak mau. Gak mau.
Makan, Sena.
Shaina, itu makanan, nggak boleh jatuhin. Pamali.
Shaina, nakal itu gak lucu, tau gak?
Iya, gak lucu tau gak?
Aduh, tuh kan kalau kita tegas nangis.
Up. Ah. Hah. Kalau kamu nggak mau makan buah, kita nggak bakal dongengin cerita buat kamu.
Dan nggak ada susu.
Nggak boleh, nggak akan ada.
Pokoknya kita harus tegas.
ini maknanya hubungan emis
anak.
Jadi gue mesti belajar.
Gue kamar duluan ya.
Waktunya gue latihan basket.
Gue kan mau ada pertandingan.
Ya kan, Ril? Gue cabut dulu ya. Deh.
apa biasa bacain dong yang mau
Abang bacain dongeng mau? Ya.
Kita bacain cerita ya.
Ya, Bang Bias bacain ya.
Kemarin cerita tentang apa?
Oh, kemarin putri saljunya udah ketemu sama tujuh kurcaci ya?
Nah, sekarang kita cerita lagi ya.
Setelah bertemu dengan 7 kurcaci.
Lalu Putri Salju mengajak mereka bermain salju.
Sampai ketujuh kurcacinya masuk angin.
Ketika mereka sedang bermain salju.
Tiba-tiba dari ujung sana keluar makhluk.

Nih, diminum.
Diminum. Aduh, kesian.

Ini sama aduh abang.
Kondisi gak tega sama kamu.
Kasian juga.
Sienna kalau ditinggal sendirian.
Kita itu galak sama kamu.
Tegas sama kamu itu bukan berarti kita tuh.
Justru karena saya tuh sayang sama kamu, Shaina.
Kak Ariel, Kak Biska, kok.
Kalau misalnya kemauan kamu kita ikutin terus.
Nanti si Neng jadi anak manja.
Ngerti ya sayang ya?
Kucing.
Bias lu ya?
Jadi lo diem-diem ngebacain cerita juga buat Shaina ya?
Eh, bukan gue doang.
Ril, Kodi juga.
Ngasih susu malah.
Lo juga kan gendong-gendong Shaina.
Ya, gue ngasih susu.
Nggak salah dong.
Ya kan? Udah deh.
Udah deh, Ril.
Sama orang lain kita boleh galak dan tegas.
Kita harus tetap cari cara yang lain.
Supaya Shaina itu bisa jadi anak yang baik.
Dan bisa jadi anak yang gak manja.
Itu tugas kita.